Kita beralih ke Sumatera Barat, ada kericuhan yang mewarnai pembongkaran puluhan bangunan di kawasan bypass di Kota Padang, Sumatera Barat pada Selasa siang.
Ya, pembongkaran ini dilakukan berkaitan dengan penyelesaian pembangunan Jalan 2 jalur bypass yang mangkrak sejak belasan tahun silam.
Ratusan personel gabungan dari TNI, Kepolisian RI, dan Satuan Polisi Pamong Praja bergerak dari kantor Camat Kuranji, Padang.
Dan kali ini petugas membongkar 31 unit bangunan di wilayah Kecamatan Kuranji.
Hal ini dilakukan terkait dengan penyelesaian proyek pelebaran jalan bypass yang sudah terkatung-katung sejak belasan tahun lalu.
Ya, kehadiran aparat sempat dihadang oleh tim kuasa hukum dari warga.
Mereka menyatakan urusan ganti rugi belum tuntas.